Ya, musik rock itu memang identik dengan jiwa yang muda.
Nah, bicara tentang jiwa yang muda,
Akhir-akhir ini, sebuah permainan tantangan yang disebut Skip Challenge.
Menjadi viral di media sosial.
Namun aksi tantangan yang dilakukan oleh remaja ini.
Mendapat kritik tajam karena dapat membahayakan kesehatan.
Bahkan jiwa pemainnya.
Skip challenge ini dilakukan dengan menekan dada sekeras-kerasnya.
Selama beberapa waktu.
Sehingga oksigen ke otak berkurang.
Dan pemainnya kehilangan kesadaran atau pingsan.
Aksi ini berawal dari Amerika.
Dengan sebutan Pass Out Challenge atau Choking Game.
Pelakunya kemudian mengunggah aksi mereka ke media sosial.
Dan kemudian sampai Indonesia.
Sejumlah sekolah seperti Lab School Rawamangun di Jakarta.
Sudah mengantisipasi hal ini.
Mereka berusaha mencegah agar aksi ini tidak dilakukan oleh siswa mereka.
Pihak sekolah juga menyadari kecenderungan para siswa.
Khususnya remaja laki-laki yang tertarik pada tantangan baru.

Talent ini kan sesuatu yang baru.
Sesuatu yang menantang buat mereka.
Seperti halnya tantangan tantangan yang lain yang mereka ingin coba.
Tetapi karena kita sadarkan mereka bahwa ini tidak baik.
Maka mereka tentu tidak akan mencoba.
Tantangan ini populer karena cukup berbahaya.
Namun, kebanyakan tidak mengetahui.
Apa saja risiko tantangan permainan ini?
Bahayanya sih yang paling saya tahu ya.
Kalau menurut saya juga takutnya.
Ketika lagi main itu takutnya nggak bangun.
Gitu. Soalnya kan kita kayak nggak sadar sebentar.
Gitu kan katanya sekitar 5 detikan.
Takutnya bisa kalau misalnya nggak sadar beneran ntar jadi meninggal jatuhnya.
Bahaya kurangnya pasokan oksigen ke dalam otak.
Selain berdampak langsung,
Seperti pingsan dan kejang-kejang.
Juga dapat menimbulkan efek jangka panjang.
Dokter ahli saraf dari Rumah Sakit Pusat Nasional.
Melihat dampak skip challenge terhadap remaja,
Dapat mempengaruhi kinerja otak hingga gejala kepikunan dini.
Jadi dengan ditekan.
Artinya tidak ada pertukaran napas ke paru-paru.
Sehingga tidak ada oksigen dalam darah.
Nah, darah itu yang mengalir ke otak tidak mengandung oksigen.
Sehingga otak kekurangan oksigen.
Secara medis kita sebut sebagai ischemic encephalopathy.
Jadi karena otak kekurangan oksigen.
Mirip seperti orang digantung gitu ya.
Jadi tidak mendapatkan oksigen.
Akibatnya kalau secara umum seluruh otak itu tidak mendapat oksigen.
Dia bisa rusak.
Bisa mulai kejang sampai ke kematian.
Usia remaja adalah
di mana otak yang berusaha untuk mengembang
Di mana otak manusia sedang mengalami pertumbuhan.
Seperti bagian tubuh lainnya.
Amat disayangkan jika proses tumbuh kembang ini
Dirusak oleh upaya menunjukkan eksistensi diri di dunia maya. Manggar Fatani.